Banjir luapan debit air Sungai Jeroan di Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Kian meluas, ketinggian banjir mencapai 1 meter hingga mengganggu aktivitas warga.
Sementara di Probolinggo mulai atau warga mulai membersihkan material lumpur yang mengendap di rumah mereka.
Seiring banjir yang merendam dua desa.
Banjir merendam sejumlah desa di wilayah Kecamatan Balerejo, Madiun, Jawa Timur.
Di antaranya Desa Balerejo, Kedung Jati, dan Warurejo.
Di Desa Warurejo, luapan air sungai bahkan menyebabkan dua titik tanggul jebol.
Jebolnya tanggul mengakibatkan rumah warga di dua dusun, yakni Dusun Waru dan Templek,
Terendam banjir dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Sekitar 300 keluarga terdampak banjir.
Sebagian warga memilih mengungsi ke kantor desa dan masjid.
18 itu hampir 1,5 meter.
Itu yang di RT 18, dusun 2.
Kalau di lingkungan sini ada berapa KK, Pak, yang terdampak?
Ini hampir 300-an lebih.
Bukan hanya itu, petugas gabungan BPBD, Tagana, TNI Polri, dan tim medis
Mengevakuasi sejumlah balita dan warga lansia yang terjebak banjir di Desa Balerejo, Madiun, Jawa Timur.
sejumlah balita dan warga lansia yang terjebak banjir di desa balerjo madiun jawa timur
Dibawa keluar rumah mereka yang terendam banjir hingga 1 meter.
Balita dan lansia ini selanjutnya diungsikan sementara ke balai desa.
Tak hanya permukiman warga, banjir akibat luapan Sungai Jeroan di Madiun.
Juga merendam jalan raya penghubung antar kecamatan di Balerejo.
Ketinggian banjir yang mencapai 50 cm.
Membuat pemotor harus menggunakan jasa angkut gerobak untuk melintasi jalan tersebut.
Hujan yang ada di wilayah.
Kita mendorong limpahan air juga semakin banyak.
Titik-titik lokasi yang ada di Kabupaten Madiun.
Untuk lokasi banjir ada 3 kecamatan.
Kecamatan Balerejo, Kecamatan Wungu, dan Kecamatan Pilangkenceng.
Sementara itu, banjir yang merendam dua desa di Probolinggo, Jawa Timur telah surut.
Warga mulai membersihkan material lumpur yang mengendap di rumah mereka.
Pembersihan material banjir dilakukan dengan turut mengerahkan alat berat.
Petugas gabungan BPBD, TNI Polri, Tagana dan relawan didatangkan ke lokasi untuk membantu pembersihan material banjir.
Banjir akibat luapan debit Sungai Kedunggaleng ini menyisakan endapan lumpur dan pasir dengan ketebalan hingga 30 cm.
Akibatnya, banyak peralatan rumah tangga warga yang rusak tertimbun endapan lumpur.
Bersih-bersih rumah. Iya.
Sama ngambil perabotan-perabotan yang masih bisa ditolong.
Meski banjir telah surut dan banyak warga yang kembali untuk membersihkan rumah mereka,
Puluhan warga terdampak kini masih bertahan di posko pengungsian di Pendopo Kecamatan Dringu.
Mereka memilih tetap berada di pengungsian karena rumah mereka masih dipenuhi endapan lumpur.
Dan beberapa bagian rumah rusak akibat.

Pemkab Probolinggo pun mendirikan dapur umum untuk memenuhi kebutuhan makan warga terdampak banjir.